Lagian ibu nggak perlu tahu kan ini uang itu dari mana, Bu.
Ibu tinggal terima.
Pakai bikin warung, bikin usaha, uangnya bagi dua.
Ibu nggak mau ambil.
Sebelum ibu tahu kamu dapat uang itu dari mana.
Yang pasti aku uang ini gak dapat dari Allah, Bu.
Allah yang udah Ibu agung-agungkan itu nggak pernah ngasih aku uang sebanyak ini, Bu.
Lagi ngomong sama ibu tuh terlalu banyak pertanyaan ya.
Ampuni aku ya Allah.
Aku tidak bisa lagi menjalankan perintahmu dengan khusyuk.
Karena selalu memikirkan keberadaan anakku.
Aku tidak bisa mendidik anak dengan baik.
Tolong ya Allah.
Di mana pun dia berada.
Tunjuki dia jalan yang lurus, ya Allah.
Jalan yang Kau ridhoi.
Kasihan Pak Ustadz ya.
Anaknya pasti belum pulang dari kemarin.
Boleh nggak aku duduk di sini?
Boleh? Duduk aja.
Mudah-mudahan aja ucapan Nita itu benar.
Dengan ikat pinggang ini aku bisa menaklukkan hati pria di depan aku ini.
Wajah kamu kenapa murung kayak gitu?
Eh, kita belum kenalan loh.
Aku tuh gak murung kali, aku cuma lagi mikir aja.
Papi mami aku tuh pengen aku hidup mandiri.
Bayar kuliah sendiri.
Ngehidupin hidup aku sendiri.
Cuman aku kadang bingung yang.
Aku mau cari uang di mana ya?
Emang cari kerja sekarang tuh susah banget soalnya.
Jadi aku juga gak tahu mau kerja di mana.
Ya, kebetulan aku baru dapat bonus dari klien aku.
Kalau kamu butuh pakai aja.
Aku gak masalah kok.
Gila, bener juga yang dibilang sama Nita ya.
Ikat pinggang pemberian Mbah Jiwo ini emang ampuh.
Aku masih ada lagi, aku tambah lagi.
5 juta lagi, jadi 15 juta cukup dong.
Kuliah yang benar. Ah?
Banyak banget uangnya.
Tapi ini bukan pinjaman kan?
Kalau pinjaman aku soalnya nggak berani gantinya.
Uang ini buat kamu.
Lagian aku juga sudah kebanyakan uang.
Jadi aku bingung.
Mau aku pakai buat apa?
Nggak tahu lah.
Yaudah kalau kamu butuh pakai aja.
Bener-bener tajir nih orang.
Kayaknya aku nggak boleh ngelepasin dia.

Aku harus nguras duitnya sampai habis.
Ini nih ikat pinggang emas dari Mbak Cibo ini.
Ampuh banget nih.
Gue udah dapet duit banyak.
Ejeng, tapi inget loh.
Syarat dari Mbak Jiwo.
Lo nggak boleh mempergunakan uang itu.
Untuk keperluan pribadi lo.
Iya, gue inget, gue inget.
Kalau lu butuh apa-apa,
Pakai duit gue aja.
Tenang aja nih.
Gue udah dapetin cara gimana nih.
Tapi gue bisa dapat untung besar.
Yes. Gak bisa tidur deh langsung. Duit gue banyak.
Udah ah, gue tidur duluan ya. Allah akan memasukkan.

Ke dalam surga yang di bawahnya.
Mengalir sungai-sungai.
Mendingan pulang deh, Bu. Ngapain sih dengerin teori-teori kayak gitu?
Ceramahnya kita lanjutkan saja nanti ya.
Ngapain aja sih kamu?
Sekalinya datang malah bikin ribut di sini.
Pak, aku udah bilang, Pak, aku ini gak mau pulang, Pak.
Lagian siapa sih, Pak, yang mau menginjakan kaki di rumah?
Reot kayak gitu lagi.
Pak, aku ini tuh ke sini, Pak, cuma mau nunjukin ini.
Lihat, ini uang.
Aku bisa mendapatkan uang, Pak, dalam jumlah yang banyak.
Dalam waktu yang singkat, Pak.
Aku tuh gak perlu, Pak, buang-buang waktu untuk berdoa sama Allah, Pak.
Aku ke sini pengen ngasih tau bapak.
Lebih baik Bapak berhenti, Pak.
Berhenti mengajar ngaji di masjid kayak gini, Pak.
Gak ada gunanya, Pak, gak akan bikin Bapak kaya.
Mendingan Pak, Bapak pungutin tuh semua uang-uang itu buat modal usaha.
Kalau ada yang mau pinjam uang.
Ya, bapak-bapak, ibu-ibu kalau mau pinjam uang.
Bapak-bapak dan ibu-ibu cukup cari Uci.
Saya bisa kasih bapak dapat dan ibu-ibu semua uang berapa aja yang kalian butuhkan.
Kayaknya gak ada gunanya punya bapak kayak.
Uci, Pak Ustadz.
Uangnya nggak dibawa, Pak Ustadz. Sayang ditinggal gitu aja.
Ambil aja buat kalian. Saya nggak perlu uang itu.
Mana itu anak? Cepet bener.
Ah, paling ke rumah mau ketemu ibunya.
Pada gitu ya. Ayo Pak Ustadz ya. Waduh.
Ini buat beli sendal nih. Tiap hari.
Bagi duit ya anaknya.
pak ustad baik makasih
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ta, sa, ja, ha, ho.
Eh.
bubar bubar bubar
Sih pada di sini? Bubar, bubar, bubar. Ya Allah, ngapain sih ini anak-anak?
Berapa kali sih, Bu, aku bilang, Bu, aku gak suka kalau rumah ini tuh buat tempat ngaji, berisik, Bu.
Besok ibu gak ngajar ngaji di rumah lagi deh.
Ibu ngajar ngaji di masjid aja ya.
Bodoh amat, ibu mau ngaji di masjid kayak mau di mana kayak bu.
Urusan aku, Bu.
Lagi ibu ngapain sih, Bu, jadi guru ngaji, Bu?
Kadang dapet duit, kadang enggak.
Gak menghasilkan sama sekali, tau gak, Bu?
Ya udah kamu masuk dulu ya.
Ibu kangen sama kamu. Kamu selama ini tinggal di mana?
Ibu tuh kayak sinetron ya, Bu.
Aku tuh ke sini cuma mau ngasih duit doang nih sama ibu nih. Tuh.
Astagfirullahaladzim.
Kamu dapat uang banyak begitu, dapat dari mana, Ci?
Hah? Ini halal apa enggak?
Jangan-jangan kamu melakukan hal yang...
Aduh, Bu, aku tuh gak serendah itu, Bu.
Lagian ibu nggak perlu tahu kan ini uang itu dari mana, Bu.
Ibu tinggal terima, pakai bikin warung, bikin usaha, uangnya bagi dua. Gampang kan, Bu?
Ibu nggak mau ambil.
Sebelum ibu tahu kamu dapat uang itu.
Yang pasti aku uang ini gak dapat dari Allah, Bu.
Allah yang udah Ibu agung-agungkan itu nggak pernah ngasih aku uang sebanyak ini, Bu.
Lagi ngomong sama ibu tuh terlalu banyak pertanyaan ya.
Satu hari aku udah bisa dapat 15 juta. Hah?
Dari mana, Bu? Bisa Ibu kasih uang aku sebanyak itu, Bu?
Ibu tuh udah sholat tunggang, tungging, tunggang, tungging. Ibu.
Gak bisa ngasih uang aku sebanyak itu.
Masya Allah, Uci.
Jangan sampai Allah murka sama kamu.
Aduh, Bu, Bu, Bu.
Aku tuh gak takut, Bu, sama Allah, Bu.
Kalau aku disuruh nyembah, Bu.
Aku lebih suka menyembah sabuk emas ini daripada Allah.

Jangan begitu sayang.